Dan untuk mengulas lebih dalam sudah ada Kombes Pol Ibrahim Tompo, Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan.
Selamat sore, Pak Ibrahim.
Halo, maaf, suaranya kecil.
Ya, baik, Pak Ibrahim sudah mendengar suara kami dengan jelas?
Pak Ibrahim, Kecil.
Pak Ibrahim, apa yang melatar belakangi anggota kepolisian mengeluarkan tembakan ke masyarakat?
Ya, jadi peristiwa ini diawali dengan adanya kelompok masyarakat yang resisten.
Terhadap upaya yang dilakukan oleh polisi yang sedang bertugas melaksanakan penyelidikan.
Nah, di mana ada peristiwa sebelumnya bahwa ada pengeroyokan yang terjadi di area tersebut.
Sehingga anggota dengan tim turun untuk melaksanakan penyelidikan.
Nah, pada saat melakukan interaksi dengan kelompok masyarakat,
Ditemukanlah masyarakat yang sedang melaksanakan minum-minum di areal tersebut.
Kemudian dilakukan interaksi dan bertanya.
Tetapi setelah diketahui bahwa yang bersangkutan ini mempertanyakan rekannya mereka.
Kemudian merupakan anggota polisi, kelompok tersebut kemudian langsung melakukan penyerangan terhadap anggota ini.
Jadi bisa dikatakan pada saat itu polisi mengalami ancaman, Pak Ibrahim?
Iya, jadi pada saat.
Itu karena memang keberadaan anggota waktu itu cukup terbatas dan orangnya di sana kurang lebih ada sekitar 9 orang.
Nah, langsung dikeroyok, kemudian anggota menyelamatkan diri dengan meninggalkan tempat.
Nah, pada saat melarikan diri ini masih sempat dilempar dengan batu, kayu, kemudian diteriaki maling.
Nah, pada saat situasi inilah akhirnya massa turun dengan cukup banyak.
Sehingga anggota saat itu tetap melakukan pengeroyokan.
Nah, pada saat itu anggota berusaha memberikan.
Tetapi tidak dihiraukan juga oleh masyarakat.
Malah tetap dilakukan penyerangan dengan menggunakan batu dan kayu.
Nah, pada kondisi itulah anggota melaksanakan pembelaan diri dengan mengeluarkan tembakan.
Oke, lalu sampai saat ini bagaimana Pak Ibrahim proses penyelidikan terhadap anggota polisi dan warga yang
Polisi yang melakukan ataupun warga yang terkena tembakan.
Termasuk juga bagaimana proses penyelidikan terhadap tawuran yang pada saat itu berlangsung.
Kita juga turut prihatin.
Sungkawa karena dari kejadian tersebut akhirnya ada korban yang meninggal dunia.
Dari kejadian tersebut memang ada tiga orang yang kena tembak.
Nah, pada saat setelah kejadian, kemudian ketiganya dirawat, namun akhirnya satu meninggal dunia.
Nah, dari kejadian ini, karena memang setiap tugas kepolisian itu kan harus dilaksanakan sesuai prosedur.
Apalagi ini memang karena ada yang meninggal.
Nah, kita sudah melaksanakan pemeriksaan-pemeriksaan.
Untuk mendudukkan fakta-fakta.
Agar bisa dilihat sejauh mana anggota melaksanakan tugas dengan prosedural atau tidak.
Dan untuk mengetahui hal itu, bagaimana Pak Ibrahim transparansi yang akan diberikan kepada masyarakat?
Pemeriksaan para anggota polisi yang terlibat, begitu juga seluruh anggota masyarakat yang ada di tawuran itu.
Sehingga nantinya bisa meredam amarah masyarakat yang terlanjur melihat ada.
Satu anggota dari komponen masyarakatnya tewas akibat terkena tembakan polisi.
Ini kan memang kita berharap bahwa semua kita bisa dudukkan dengan porsi yang.

Apalagi dengan beberapa aturan-aturan yang ada.
Walaupun anggota melaksanakan tugas dan juga memang karena membela diri.
Kita tetap berusaha untuk menunjukkan seobjektif mungkin.
Untuk itu, Propam sudah melaksanakan pemeriksaan terhadap 16 personil yang bertugas saat itu.
Kemudian kita juga berusaha untuk mengecek kebenaran penggunaan senjata.
Yang ada di sana, sehingga pada saat bertugas itu senjata-senjata yang digunakan.
Saat itu sudah dilakukan penyitaan dan pemeriksaan.
Nanti rencananya kita akan lakukan uji balistik sehingga betul-betul kita bisa.
Ketahui bahwa senjata mana yang mengeluarkan tembakan dan mengenai warga tersebut.
Tiga orang yang tertembak itu apakah mereka yang menjadi bisa dikatakan.
Biang kerok dalam kerusuhan atau sebetulnya mereka juga hanya anggota masyarakat biasa?
Nah, ini memang kita sekarang masih lakukan pendalaman.
Nah, tetapi dari informasi yang ada bahwa ini warga dengan TKP yang berbeda.
Jadi tempatnya agak berbeda dengan peristiwa yang sebelumnya, pengeroyokan pertama ini.
Oke, jadi hingga saat ini Pak Ibrahim, bagaimana kemudian polisi mengkomunikasikan
Hal ini kepada keluarga korban yang terkena tembakan?
Ya, alhamdulillah memang.
Kemudian Pak Kapolres juga beserta Kapolsek, Babin Kamtibmas.
Sudah berkomunikasi dengan keluarga maupun tokoh tokoh masyarakat yang ada di area tersebut.
Sehingga dengan komunikasi ini dari pihak keluarga juga sudah memaklumi kondisinya.
Juga dibantu oleh tokoh-tokoh masyarakat mensosialisasikan upaya-upaya objektif ke depan.
Masyarakat saya rasa cukup mengerti dan insya Allah mudah-mudahan tidak ada masalah.
Saya juga berusaha untuk mendudukan dengan benar.
Baik, Pak Ibrahim, semoga masyarakat bisa mendapatkan transparansi, kejelasan terkait dengan kasus ini.
Dan juga seluruh penyebab dan juga kejadian kasus tawuran.
Yang kemudian menyebabkan tembakan tiga warga ini bisa diselesaikan, diatasi.
Terima kasih Kombes Pol Ibrahim Tompo, Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan sudah bergabung bersama kami.